Pemilihan umum telah memanggil kita.
Hikmah Indonesia merdeka.
Pilihlah wakilmu yang dapat dipercaya.
Mengemban Ampera yang setia.
Di bawah Undang-Undang Dasar.
Kita menuju ke pemilihan umum.